Tangan dong kalau gitu.
Kok kakak yang itu dari tadi diem saja?
Oh, ya kakak juga mau hibur kalian kok.
Kalian suka puisi?
Yaudah kalau gitu kakak mau bacain puisi buat kalian.
Nih, ini tuh bukti.
Kalau gue janjian sama Karin sengaja buat ngehibur mereka semua.
Kenalin, aku namanya Wulandari.
Salam kenal ya.
Kakak di sini diajak sama Kak Karin buat menghibur kalian semua.
Sekarang nih, kakak bawain coklat buat kalian.
Nih, nanti bagi-bagi ya.
Terus kakak juga bawain buku cerita buat kalian.
Makasih ya, Pa.
Ini buat kamu.
Dibaca ya bukunya biar kalian tuh tambah pintar.
Kak, kita nyanyi sama-sama yuk.
Kakak bisa nyanyi nggak?
Yaudah kalau gitu kita duduk aja yuk.
Mendingan kalian juga duduk yuk.
Potong bebek angsa.
Potong bebek angsa, angsa di.

Orang bilang hati butuh tempat berlabuh.
Karena berlabuh bisa berlayar lagi.
Dan meninggalkan luka hati.
Hatiku butuh tempat perhentian abadi.
Tanpa mencari lagi.
Aku berharap itu ada pada Wulandari.
Aduh, Roman mana sih? Aduh.
Gue udah.
Padahal kan gue udah nungguin dia 1 jam tau gak sih di sini ah.
Banyak nyamuk lagi.
Si Susan salah lagi.
Kapan kelarnya sih ini macet?
Aduh, ngapain sih si Bella?
Susan, Roman mana kok belum datang-datang juga sih dari tadi?
Mana gue tahu, katanya dia udah janjian kok sama Wulan.
Tapi mana Roman yang gak datang-datang? Ah.
Atau jangan-jangan lo bohong ya sama gue?
Jangan-jangan sekarang Roman lagi jalan sama lo, iya kan?
Gue tuh lagi di dalam taksi online ini.
Ya ampun, Bel, Bel.
Yaudah deh, yaudah, yaudah.
Tapi awas aja ya, Susan.
Kalau lo nusuk gue dari belakang, gue bakalan marah banget sama lo.
Ini orang galak banget sih, makannya apaan coba?
Tepuk tangan dong kalau gitu.
Kok kakak yang itu dari tadi diem saja?
Oh, ya kakak juga mau hibur kalian kok. Kalian suka puisi?
Yaudah kalau gitu kakak mau bacain puisi buat kalian ya.
Ada banyak panggilanmu.
Bunda, mama, atau ibu.
Satu yang pasti.
Panggilan itu lebih mulia daripada ratu.
Kau relakan tubuhmu sebagai pintu masuk kami ke dunia ini.
Kau hancurkan egomu demi hadirkan tawa di balik derai tangis kami.
Kau adalah pelangi dalam jiwaku.
Di saat aku lelap dalam pangkuanmu. Kak, puisinya bagus.
Bu.
Ya harus dong. Kalian mesti ingat.
Ibu itu segalanya.
Dan surga ada di telapak kaki ibu.
Aku jadi pengen ketemu ibu, aku pengen bilang aku sayang sama ibu.
Iya.
Kita pulang ya, Kak.
Nangis dong.
Sama almarhumah nyokap gue.
Jadi kangen sama nyokap gue.
Lo bawa tisu?
Kalau gue harus ketemu sama cewek cengeng kayak lo.
Gue harus sedia tisu.
Wulan pergi, Bi.
Tapi kan ini udah malem, Bi.
Bibi tahu nggak Wulan pergi ke mana?
Tadi tuh bilangnya mau ke Taman Sukowati.
Den, Bibi permisi ke dalam dulu ya.
Ngapain Wulan ke sana?
Apa ini ada hubungannya sama Roman?
Gue butuh bantuan lo, Fon.
Buat ngancurin si Roman.
Kebetulan banget gak?
Gue baru aja mau nelpon lo untuk ngomongin hal yang sama.
Yaudah kalau gitu kita ketemu di Taman Sukawati, ya.
Lo ngapain sih ikutin gue? Hah?
Kok gitu sih ngusirnya?
Jadi ceritanya lu mau minta nebeng gitu sama gue?
Udah ngajak jalan gak mau ngaku, sekarang mau nebeng juga gak mau ngaku.
Ngaco. Lagian siapa juga sih yang ngajak lo jalan tadi?
Lo mau ke mana?
Udah lo tunggu aja di sini. Gue mau minjem helm buat lo. Bawel. Lan.